Lagi-lagi persoalan baru muncul dari Wakil Rakyat. Polresta Pekanbaru menemukan alat hisap sabu-sabu dan juga sejumlah plastik sisa pembungkusnya dalam penggeledahan yang dilakukan di gedung DPRD Provinsi Riau.
Kasus ini masih dalam penyelidikan untuk mengungkap adanya dugaan peredaran narkoba di gedung wakil rakyat tersebut.
Rabu siang, Satuan Reserse Narkoba Polresta Pekanbaru melakukan penggeledahan di gedung DPRD Provinsi Riau.
Penyisiran petugas membuahkan hasil yaitu barang bukti, alat hisap sabu-sabu dan sejumlah plastik kecil sisa pembungkus sabu-sabu dari sebuah ruangan yang berada di lantai 3.
Polisi juga menemukan sebuah plang bertuliskan dilarang nyabu, sehingga ada dugaan ruang ini kerap dipakai sebagai tempat pesta narkoba.
Kasus ini masih dalam pengembangan pihak kepolisian, termasuk menyelidiki adanya dugaan peredaran narkotika di kantor para wakil rakyat tersebut.